Dan hingga Sabtu siang polisi masih melakukan olah TKP dan penyelidikan terkait kasus tewasnya Kasat Narkoba.
Polres Metro Jakarta Timur AKBP Budi Alfrets Towoliu, Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Pol Trunoyudo Wisnu Andika.
Mengatakan korban diduga tewas tertabrak kereta karena bunuh diri.
Saat ini polisi tengah mendalami motif korban yang diduga melakukan tindakan bunuh diri ini.
Korban sebelumnya diketahui memiliki riwayat penyakit empedu dan sempat menjalani operasi namun belum juga sembuh.
Sehingga diduga menjadi pemicu tindakannya ini.
Jenazah korban telah berada di Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Ada satu saksi ya, dari pihak masinis ya dalam hal ini.
Ini akan dilakukan proses pengambilan.
Pengambilan keterangan didapatkan untuk sementara hasil dari langkah-langkah yang tadi kita lakukan.
Ini patut diduga bunuh diri.
Sementara ini dalam proses penyelidikan.